Maaf ya kalau kita ngerepotin.
Tinggal di tempat yang jauh dari keramaian kayak gini.
Apalagi kita belum kenal sama sekali sama orang itu.
Nah, itu adik saya datang.
Kinar, kamu temenin mereka dulu ya.
Aku mau masuk dulu ke dalam.
Ya boleh, ke belakang aja, silakan.
Di sebelah situ ya.
Iya. Makasih ya.
Eh, nama kamu siapa sih?
Kalau gitu makasih banyak. Kita mau nerusin perjalanan.
Tenang aja, kita pasti bakalan mampir lagi deh pas pulangnya.
Beneran, ya nggak, Di?
Lo semua pada yakin mau balik lagi ke rumah itu?
Ya, kalau sempet lah.
Aduh, jangan deh.
Waktu tadi gue kamar mandi, gue dengar suara orang kesakitan.
Salah dengar kali lah.
Udah gitu, tadi gue juga dengar suara kaca pecah.
Tapi pas gue liat nggak ada tuh kaca yang pecah.
Malah masih gantung gitu aja di dinding.
Pokoknya tuh rumah aneh banget deh.
Udah yuk, pergi aja.
Ah, penakut banget sih lu jadi orang.
Udah, udah. Jalan yuk.
Buru-buru amat sih, Ndi. Kita mampir lagi aja yuk.
Bening bening lagi cewek-ceweknya.
Tadi lu kan yang ngajak cepet-cepet.
Gue berubah pikiran, men. Lagian di tempat terpencil kayak begini, masih ada sih cewek-cewek cakep kayak mereka.
Eh, ingat tujuan kita ngapain? Di kota banyak yang model gituan.
Udah deh, lo mau ikut apa enggak?
Aduh, kenapa sih?
Nah, sambil lo benerin mobil, gue cabut dulu ya.
Biasa urusan cowok.
Gila, di rumah gede juga ya.
Rumah ini emang punya banyak ruangan. Maklumlah, rumah warisan.
Ya, dan keluarga kita adalah pewaris terakhir dari rumah ini.
Oh ya, Dan, aku sama Jenar mau ke dapur dulu ya.
Mau masak buat makan malam nanti.
Mendingan kamu dengerin radio aja ya, biar nggak terlalu sepi.
Mending kita tunggu sampai besok.
Sekarang udah gelap.